Macet, nggak jalan juga. Bu, mau supirnya Rio Haryanto, pembalap Formula 1 juga. Kalau dikasih
Macet kayak begini, gak bisa ngebut juga, Bu. Pak, itu mah saya tahu. Papa jangan sebut-sebut nama itu.
Udah dibilangin lo tuh masuk duluan aja gak apa-apa.
Boy itu pasti sebentar lagi datang kok.
Kita yang nungguin di sini.
Reva, lebih baik kamu ke aula duluan aja.
Mendingan lo masuk duluan aja.
Daripada nanti Reboy didiskualifikasi.
Gue ikhlasin kalau seandainya gue gak jadi.
Ikut lomba atau gue didiskualifikasi sekalipun.
Meluk-meluk gua bukan muhrim.
Kehilangan.
Aduh, gua meluk lu mana muat.
Nyampe tangan gue ngelingker di perut lo.
Aku masuk ya.
Kamu hati-hati pulangnya.
Makasih ya.
Makasih buat apa?
Makasih karena kamu udah membuat hidup aku jadi bahagia lagi.
Kamu diterima cinta aku, Dev.
Aku jadi merasa hidup lagi sekarang.
Selama ini aku ngerasa kalau aku hidup, aku ngerasa mati.
Nggak ada tujuan, nggak ada semangat.
Tapi aku berterima kasih sama Allah.
Karena udah nyiptain kamu.
Iya, aku juga makasih ya sama kamu karena kamu udah mencintai aku.
Sebelumnya juga waktu aku putus sama Chandra, aku nggak ada gairah hidup.
Tapi setelah ketemu kamu,
Aku lebih semangat lagi untuk hidup.
Udah kalau gitu aku pamit dulu ya.
Kita ketemu lagi secepatnya.
Lengkap dan sudah.
Bidangnya. Jadi nanti.
Semua pasangan akan melewati.
Empat tahapan tes.
Yang pertama adalah oke sebagai pelajar di sekolah.
Yang kedua, oke sebagai anak di rumah.
Yang ketiga, Oke sebagai warga negara.
Dan yang keempat, oke sebagai manusia beriman.
Semuanya paham ya?
Silakan semua peserta bisa mengambil nomor urut yang sudah kami sediakan.
Kamu tenang aja.
Pasangan yang terbaik melawan kita.
Kita bisa jadi yang terbaik.
Daripada terbaik, dulunya buruk.
Mendingan kita.
Terbaik tapi lawan yang terbaik.
Kita bisa lebih baik lagi dari mereka.
iya juga ya
Ini mah sama aja ya.
Kirain kalau pakai supir bisa lebih cepet nyampe nya.
Ya, sami mawon.
Gak jalan juga.
Wow, supirnya Rio Haryanto, pembalap Formula 1 juga.
Kalau dikasih macet kayak begini, gak bisa ngebut juga, Bu.
Pak, itu mah saya tahu.
Papa jangan sebut sebut nama itu.
Ini macetnya panjang banget ya?
Kinar, aduh tante lagi bete banget nih sekarang nih.
Kamu mau gak bantuin tante?
Kamu jemput tante.
Soalnya tante kejebak macet di Cibubur yang deket itu loh.
Kamu ke sini ya.
Aduh, jauh banget ya, Tante.
Aku usahain deh.
Setengah jam sampai sana.
Kinar, Kinar, kamu jangan ngebut-ngebut. Tapi gimana pun caranya kamu harus cepet.
Iya, Tante. Ya paling 80 sampai 100 km per jam paling.
Udah, tungguin ya Tante ya.
Apa barusan dia bilang?
Itu mah sama aja cepet tahu, Kinar.
Tapi kalau dia nggak cepet, nggak nonton.
Boy. Dia lemah.
Mas, aku udah nemuin alamat tempat acara lomba cowok cewek oke tuh.
Nah, sekarang juga kita harus jalan ke sana.
Walaupun Reva itu lagi audisi atau lagi ikutan lomba, kita harus tetap tarik Reva supaya Reva pulang ke rumah. Yuk.
Nggak mesti kayak gitu juga kan.
Kalau seandainya memang Reva ada di sana.
Lah kalau nggak ada?
Mas, kenapa Mas jadi lemah kayak begini sih, Mas?
Ini demi kebaikan anak Mas.
Mas mau, Mas terima.
Duduk santai di sini.
Mungkin Mas kecapean.
Karena tadi pekerjaan di kantor tuh banyak banget.
Aku minta maaf ya, Mas, aku terlalu memaksakan Mas.
Yaudah, Mas istirahat ya.
Biar aku pergi sendiri dan aku akan jemput Reva supaya Reva pulang ke rumah, oke?
Gue curiga deh kalau.